Sayang, pagi. Mama mana? Mama tuh. Sayang, kamu masuk mobil dulu ya. Iya, Pak. Sayang, sayang, bentar. Lagian masalah kayak gitu aja pakai dipecat segala. Pokoknya aku harus ngomong sama
Atasan kamu. Kalau perlu, kamu tuh bayar utang kamu pakai gaji. Sari! Permisi Pak, saya mau masuk. Bu, Ibu mau ke mana? Sudah ada janji. Saya mau ketemu sama pimpinan Bapak, saya mau protes. Bu, maaf. Apa Ibu sudah ada janji? Kalau Ibu belum ada janji, Ibu nggak boleh masuk. Pak. Pak, kalau Bapak nggak izinin saya masuk, saya teriak-teriak dari sini. Mana pimpinan Bapak? Panggil, sini, saya mau ngomong. Bu, tolong jangan bikin keributan di sini, Bu. Bapak diam nih, saya mau ngomong, saya mau masuk. Sari, Sari. Pak. Apa sih? Kamu jangan bikin keributan di sini. Kalau
Mereka marah. Mereka bisa penjarain aku, tahu nggak? Eh, kamu kerja aja, kamu masih minta uang dari aku. Apalagi kalau kamu nggak kerja. Utang aku tambah banyak gara-gara kamu, tau nggak? Aku nggak mau punya utang lagi. Oh, rupanya.
Kamu yang nyuruh perempuan ini ngadep ke bos. Sebelum kalian bisa ngadap bos, saya lebih dulu bawa kalian ke polisi. Untung Mbak
Bagus nggak dipenjarain. Udah kerja nggak beres, banyak rugiin perusahaan lagi. Tunggu saya panggil polisi. Jangan, Pak, jangan, Pak. Jangan panggil polisi, Pak. Kami akan pergi sekarang.
Terus kok dari tadi kelihatannya gelisah?
Kita tuh udah menikah lebih dari 6 tahun.
Aku tuh tau kamu banget.
Berarti kamu lagi ada masalah.
Aku mau kamu berbagi sama aku.
Jadi kita berdua bisa mencari jalan keluarnya.
Aku minta mulai sekarang.
Kita bisa lebih berhemat ya.
Perusahaan sedang dalam masalah.
Dan aku takut kalau terjadi apa-apa.
Kita bisa mengelola keuangan.
Iya, aku ngerti kok, Mas.
Semoga krisis ini cepat berlalu ya, Mas.
Kenapa kamu nggak pernah main ke kantor saya?
Meskipun kamu gak kerja lagi sama saya.
Sekali-sekali mampir dong.
Iya, Bu, sekarang saya repot.
Anak saya kan baru masuk sekolah.
Jadi saya harus nungguin dia sampai bubar TK.
Cari pembantu dong.
Jadi kan kamu bisa kerja lagi.
Kebetulan saya buka perusahaan baru.
Jadi saya butuh manajer handal seperti kamu.
Mau kan bantuin saya?
Saya.
Ada dua.
jadi klub misalnya
Sama Bu Arini, mantan bosku.
Terus dia habis buka perusahaan yang baru.
Dia nawarin aku buat kerja di sana, Mas.
Sayang, kamu makan yang banyak ya.
Sayang, kamu kenapa?
Dara udah tidur?
Iya, Dara udah tidur.
Sayang, kamu kelihatannya capek banget hari ini kerja di rumah.
Ya udah, kamu langsung istirahat ya.
Mas, aku boleh kerja lagi ya?
Kamu tadi belum kasih komentar apa.
Apa.
Aku cerita soal Bu Arini nawarin aku pekerjaan di perusahaannya.
Sayang, kalau kamu kerja Dara gimana?
Dara itu kan manja banget sama kamu.
Makan harus ada sama kamu, tidur harus kamu temenin.
Dan bahkan sekolah harus kamu yang tungguin.
Lalu kamu kenapa sih sampai mau ngotot kerja kayak gitu?
Mas, kesempatan ini nggak akan datang dua kali.
Dan aku juga berpikir.
Kalau misalkan aku bekerja, bisa membantu keuangan kita.
Dara tetap bisa sekolah dan tetap bisa les, Mas.
Dia juga nggak perlu berhemat.
Ya, aku cuma cemas aja nanti kalau perusahaan kamu.
Sayang, perusahaan aku itu pasti akan baik-baik aja.
Kamu gak usah cemas ya.
Ya udah, kalau gitu sekarang kamu istirahat ya.
Hei.

Sayang, sayang, bentar.
Sayang, kamu marah sama aku ya?
Gara-gara aku nggak bolehin kamu untuk kerja lagi.
Aku tuh cuma cemas dengan masa depan Dara.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama kantor kamu.
Sayang, kan aku udah bilang sama kamu.
Perusahaan aku baik-baik aja.
Kamu gak usah cemas ya.
Tapi Mas, apa salahnya sih kalau kita jaga-jaga?
Ya, buruknya kalau sampai terjadi apa-apa kan Dara udah aman ada pegangan.
Ya kan Mas sendiri juga tahu kalau harga sekolah dan semua itu sekarang mahal.
Ayo, aku udah telat nih.
Kalau gitu, aku akan bolehin kamu untuk kerja lagi.
Tapi kamu harus segera cari asisten rumah tangga.
Yang bisa menjaga dan mengurus Dara dengan baik.
Ya udah kalau gitu aku akan segera hubungi ya.
Yayasan Cipta Sayang ya, Mas. Siapa tahu dapat dari sana. Iya.
Kamu jalanin aja apa yang terbaik bagi kamu.

Baru saya mau ngabarin Ibu kalau saya terima pekerjaan dari Ibu.
Gimana nih? Aku belum dapat orang buat ngejagain Dara lagi besok.